Halo, selamat sore, Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Bersama saya Iqbal Kurniadi, tim Densus 88 melakukan penggerebekan terhadap terduga teroris di Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Dan saat ini kita terhubung dengan jurnalis Transmedia Dian Firmansyah yang sudah ada di lokasi.
Halo, selamat sore Dian. Dian, sebenarnya bagaimana kondisi terkini di lokasi penggerebekan teroris saat ini?
Bagaimana kondisi terkini situasi di sana saat ini?
Halo, ya dapat dilaporkan di lokasi Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat, diduga 4 orang terduga teroris bersembunyi di kolam terapung Jatiluhur.
Menurut informasi warga, keempat orang terduga ini menyamar menjadi seorang nelayan atau mencari ikan.
Namun menurut warga, dua orang yang dilakukan penggerebekan oleh polisi sempat terjadi baku tembak.
tersepat sempat terjadi baku ketembak
Melawan. Dua orang terduga tewas di lokasi kejadian, sementara dua orang lainnya ditangkap dalam kondisi sehat.
Menurut Kapolda Jawa Barat, 4 orang ini adalah merupakan jaringan masih ada kaitannya dengan ISIS.
Yang akan, dan menurut Kapolda juga, keempat terduga ini dikendalikan oleh terduga lainnya yang ada di lapas.
Sebenarnya empat terduga teroris ini apakah mereka benar-benar
Warga yang tinggal di Jatiluhur, ataukah justru mereka hanya seperti biasa mengontrak rumah di daerah situ?
Halo Dian, Dian bisa mendengarkan saya?
Ya, Dian. Anda bisa jelaskan sebenarnya apakah warga ataupun terduga teroris
Sepertinya kami masih terus mengalami kendala komunikasi, kami akan mencoba terus.
Halo Dian, ya. Dian, bisa Anda jelaskan Dian, sebenarnya terduga teroris tersebut
Apakah benar-benar warga yang tinggal di Purwakarta atau bukan?
Ya, menurut informasi dari warga, keempat terduga teroris ini bukan asli warga sini.
Mereka tidak mengenali, tidak sama sekali tidak mengenali keempat terowongan ini.
Mereka datang pada malam hari dengan membawa sejumlah alat pancing.
Dua orang datang lebih dulu dan dua orang lagi datang belakangan dengan menggunakan sepeda motor.
Sementara barang bukti yang disita oleh pihak kepolisian selain dua.
Selain sepeda motor juga ada senjata api, senjata tajam.
Dan surat yang menyatakan dia bersedia untuk jadi amaliyah atau calon pengantin bom bunuh diri.
Menurut Kapolda Jawa Barat, masih dalam penyelidikan apakah dia akan melakukan pemboman di Waduk Jatiluhur ini atau tidak.
Saya mendengarkan di belakang Anda masih ada suara sirine.
Dari kendaraan kepolisian begitu ataupun Densus 88.
Apakah proses penggeledahan sendiri masih berlangsung di sana hingga saat ini?
Dian bisa mendengarkan saya, sepertinya sedikit ada delay begitu.
Kita akan mencoba kembali bertanya.
Dian, apakah dari yang Anda dengarkan tersebut
Seperti tadi saya dengarkan juga ada suara sirine dari kendaraan pihak Densus 88 ataupun pihak kepolisian.
Dari penggeledahan ini masih terus berlangsung, Dian?
Ya, proses penggerebekan hampir sudah selesai.
Dua jasad yang tewas di kolam apung sudah dievakuasi.
Dan dua orang yang masih hidup sudah diamankan oleh pihak petugas kepolisian.
Keempat orang terduga teroris ini sudah dalam perjalanan pengevakuasian tugas.
Bagaimana pula dengan warga yang ada di sana?
Apakah justru hal ini membuat daerah tersebut menjadi mencekam?
Atau justru warga biasa-biasa saja menghadapi adanya penggeledahan ini?
Atas adanya penggerebekan dan aksi tembak waktu tadi malam.
Warga di sekitar Jatiluhur menjadi heboh.
Ratusan warga menempati tepian Danau Jatiluhur untuk menyaksikan langsung.
Bagaimana proses evakuasi atau penggerbegan di Jatiluhur?
Namun menurut keterangan warga, warga sedikit khawatir.
Karena informasi desas-desus yang ada, terduga ini akan melakukan pemboman di Tanggul Jatiluhur.
Yang akan berakibat atau dampak besar selain di Purwakarta, Karawang, Bekasi, hingga Jakarta.
Dan selain itu juga tadi Anda sempat mengatakan bahwa sudah terjadi tembak-menembak sejak malam tadi.
Apakah benar itu dan bagaimana sebenarnya kronologinya?
Karena yang saya dapat informasi itu.
Ulangi, menurut Kapolda Jawa Barat Pak Anton.
Aksi tembak terjadi pada jam pukul 1 malam tadi.
Saat terjadi penggerebekan terhadap 4 terduga teroris.
Namun dua orang terduga teroris berusaha melawan sehingga pihak kepolisian atau Densus 88 terpaksa melakukan penembakan kedua tersebut.
Namun satu orang jasad tenggelam, maaf, dua orang jasad yang tertembak tenggelam hingga harus dilakukan pencarian terlebih dahulu.
Sementara dua orang yang tidak melakukan perlawanan.
Langsung dilakukan penangkapan petugas. Iqbal.
Sebenarnya daerah tempat penggerebekan ini sendiri memang tempat yang cukup ramai dengan penduduk atau justru tempat yang sepi?
Bisa Anda jelaskan seperti apa kondisi tempat ataupun rumah yang mereka tempati atau tinggali di sana?
Baik, untuk lokasi penggerebekan ini di tengah-tengah Danau Jatiluhur.
Sehingga keempat terduga teroris ini.
Melakukan penyewaan salah satu rumah untuk memanipulasi warga karena si empat terduga ini akan melakukan pemancingan.
Dan lokasinya sangat ramai oleh para petani ikan.
Oke, bisa Anda jelaskan kembali.
Sebenarnya mungkin ada pemirsa yang baru bergabung bersama kita.
Ini sebenarnya bagaimana kondisi di sana saat ini dan bagaimana pula kronologinya hingga saat ini.
Sehingga terjadi penggerbekan itu sendiri, Dian.
Selain keramaian dari warga, para petugas kepolisian pun masih berjaga-jaga di lokasi kejadian.
Selain mensterilkan lokasi yang dilakukan penggerebekan semalam.
Serta memeriksa di sekitar lokasi, tim Densus 88 pun masih melakukan penjagaan di lokasi.
Dan saat ini jasad satu orang terduga teroris dikeluarkan atau dievakuasi petugas dari perahu nelayan.
Yang dievakuasi dari rumah atau terduga teroris.
yang dikeluarkan oleh perahu nelayan
Teroris ini.
Dengan kantung kuning, satu orang jasad dievakuasi petugas oleh tim.
Densus 88 Polres Purwakarta dibantu Satpol Air Purwakarta.
Berarti jenazah sendiri apakah saat ini sudah dibawa atau justru masih berada di TKP?
Dan juga bagaimana pula dengan dua terduga teroris lainnya yang masih hidup begitu?

Ini jasad yang terakhir yang dibawa ke pihak kepolisian.
Sementara satu jasad dan dua orang terduga yang masih hidup sudah dilakukan evakuasi sebelumnya.
Ini satu orang jasad ini dibawa oleh ambulan petugas kepolisian.
Baik, terima kasih atas informasinya Dian Firmansyah.
Jurnalis Transmedia. Kami nanti akan memperbarui informasi kami kembali dengan menghubungi Anda.
Untuk itu Anda jangan beranjak.
Dan sebelumnya memang sempat terjadi penggerbekan oleh pihak kepolisian ataupun Densus 88.
Terkait dengan adanya yang diduga teroris di kawasan Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Dan dilaporkan pula ada dua terduga teroris yang tewas.
Sementara dua lainnya kini sudah diamankan oleh pihak Densus 88.
Dan hingga kini juga belum diketahui apakah langsung dibawa ke Mabes Polri atau justru ke markas Densus 88 yang ada di Jakarta.
Namun kami tetap akan memperbarui informasi untuk Anda di waktu selanjutnya.
Untuk itu, ikuti terus update berita penggerebekan teroris di Jatiluhur dalam Breaking News CNN Indonesia.
Untuk itu Anda jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.